Ya, kecaman keras datang dari berbagai pihak atas aksi teror yang terjadi di Sigi, Sulawesi Tengah.
Presiden Joko Widodo juga menyampaikan kecaman atas aksi teror dan memerintahkan Kapolri dan juga Panglima TNI.
Untuk mengusut pelaku teror yang diduga dilakukan kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Bagaimana upaya pemburuan terhadap kelompok tersebut?
Sejauh mana eksistensi mereka?
Kita akan coba ulas pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Wawan Purwanto, Deputi 7 BIN. Pak Wawan, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Baik, ada Pak Ridwan Habib, pengamat teroris dari UI. Selamat malam, Pak Ridwan.
Selamat malam, Reinhardt.
Dan bergabung juga Kabid Humas Polda Sulteng, Kombes Pol Didik Supranoto.
Pak Didik, selamat malam Pak.
Selamat malam, Mas.
Baik, Bapak-bapak sekalian, sebelum kita mulai dialog, coba kita dengar lagi apa pernyataan Presiden.
Dan mengecam keras aksi teror yang terjadi di Sigi. Kita dengarkan berikut ini.
Saya mengutuk keras tindakan-tindakan di luar
Batas kemanusiaan dan tidak beradab.
Yang menyebabkan 4 orang saudara-saudara kita meninggal dunia dalam aksi kekerasan.
Yang terjadi di Kabupaten Sigi, Sulawesi Tengah.
Tindakan yang biadab itu jelas bertujuan untuk menciptakan provokasi dan teror.
Di tengah-tengah masyarakat yang ingin merusak persatuan dan kerukunan.
Di antara warga bangsa.
Saya langsung ke Pak Wawan. Pak, ini teror yang keji sekali terjadi di Sigi, Sulawesi Tengah.
Presiden mengecam, banyak pihak juga mengecam.
Selama ini monitoring terhadap kelompok MIT ini bagaimana Pak yang tersisa di Sulawesi Tengah?
Pak Wawan, silakan.
Ya, memang dia lari-lari siang ya, terus ke hutan, balik lagi, cari makan di bawah, balik lagi ke atas.
Itu yang terjadi. Kita memburu dari waktu ke waktu juga.
Sudah beberapa kali menemukan mereka dan menewaskannya.
Juga dari Santoso dulu juga ditewaskan juga.
Kemudian sejumlah pengikut termasuk yang dari Uyghur juga bisa ditewaskan.
Kemudian juga sejumlah pihak juga ditangkap.
Kemudian senjata senjata yang mereka bawa juga kita rampas waktu itu.
Dan memang mereka ganti pemimpin ya.
Setelah Santoso kemudian ganti pada Basri.
Kemudian Basri kita tangkap.
Kemudian juga kembali sekarang mereka milih lagi yaitu si Ali Kalora ini.
Ali Kalora ini terus bergerak dan tadinya tinggal 7 orang.
Tapi kemudian dia merekrut lagi sejumlah pihak dan sekarang diperkirakan sekitar 11.
Dan mereka membawa.
Satu senapan laras panjang dan dua pucuk laras pendek yang tinggal yang kita ketahui.
Dan mereka sering juga naik turun gunung untuk mencari makan.
Dan memang mereka juga melakukan upaya upaya paksa.
Sehingga kalau tidak diberi logistik ya dia marah ngamuk gitu.
Dan yang terakhir itu membunuh saudara kita yang empat orang ini.
Ini kejadian terakhir.
Oke, jadi setelah Santoso kemudian penangkapan lagi.
Yang tersisa sekarang adalah kemudian Ali Kalora.
Tadi Pak Wawan katakan memang cukup sulit tampaknya.
Apa yang membuat sulit, Pak Wawan?
Apakah karena mereka bergerilya tadi Anda katakan ini berlari-lari begitu?
Atau karena faktor juga medan di sana atau apa, Pak?
Memang medannya agak ini ya.
Karena gunung-gunung dan mereka lebih menguasai medan dan luasnya wilayah inilah yang di belantara itu mereka lebih tahu.
Ali Kalora itu mengenal daerah ini.
Makanya dia ditunjuk sebagai pemimpin pengganti.
Setelah Basri ditangkap dan juga Santoso ditewaskan.
Dan dia tahu tempat persembunyian dari satu ke tempat ke tempat lain.
Dan pengejaran masih terus dilakukan.
Dan sampai saat ini juga kita terus memburu dan menambah mempertebal dari pasukan yang ada.
Dan diharapkan kita akan bisa membuahkan hasil ya.
Dan kita semua berupaya juga supaya bisa terkikis tuntas saja.
Memang begitu ditewaskan pimpinannya diganti lagi orang.
Ini yang terus perlu kita waspadai dan terus kita lakukan pelacakan dan pengejaran.
Ya, ada juga bantuan dari TNI yang juga sudah sampai di sana.
Saya ke Pak Didik.
Pak Didik, tadi Pak Wawan katakan pengejaran terus dilakukan.
Saat ini eskalasi keamanan di Sigi dan sekitarnya bagaimana, Pak Didi?
Perlu saya sampaikan.
Kalau secara umum di wilayah Sigi itu sangat kondusif.
Kemudian masyarakat saat ini masih mengungsi di desa sebelah.
Yaitu di Desa Lembantongo.
Ada 49 KK itu.
Masih di sana.
Tetapi sudah kita berikan trauma healing.
Kemudian juga sudah diberikan bantuan sembako oleh pihak kepolisian bersama TNI.
Dan juga mulai hari ini sudah dilakukan pembersihan.
Mulai perbaikan dari rumah yang terbakar dari pihak kepolisian.
Kemudian kalau masalah perburuan.
Jadi Satgas Tinombala yang terdiri dari TNI dan Polri dibantu oleh Densus 88.
Kemudian tadi siang juga sudah dapat perbantuan kekuatan dari Mabes TNI.
Ada satu SST yang terdiri dari Kostrad, kemudian Sataipo dan juga Marinir.
Saat ini sudah bergabung.
Dan pencarian akan di wilayah Sigi.
Kemudian diperluas sampai ke wilayah Parigi Moutong dan Poso.
Mudah-mudahan ini bisa segera kita atasi kelompok anggota MIT yang masih tersisa 11 orang.
Oke, jadi segala upaya sudah dikerahkan di sana.
Bahwa masyarakat juga sudah dipindahkan ke desa sebelah ya Pak Didi.
Artinya sudah relatif lebih aman di sana.
Kondisi masyarakat bagaimana, Pak Didi, pasca penyerangan itu?
Pasca penyerangan semuanya memang merasa ketakutan.
Makanya mereka minta dipindahkan ke desa sebelah.
Yang jaraknya sekitar 1 jam dari Dusun Pano ke wilayah Desa Lembantongoa.
Baik, Pak Didik tahan dulu sambungan telepon Anda.
Saya mau ke Pak Ridwan.
Pak Ridwan, tadi Pak Wawan sudah menyampaikan ya.
Apa kira-kira kesulitan yang dialami untuk memburu kelompok ini sisanya?
Meskipun sebelumnya juga sebetulnya sudah ditangkap pimpinannya.
Tadi juga Pak Didi sudah menyampaikan bagaimana kondisi masyarakat.
Dari pandangan Anda, apa yang membuat kelompok ini bertindak begitu keji di penyerangan yang terakhir ini?
Ya, mereka ini sebenarnya sudah sangat terdesak ya.
Karena kurir-kurir mereka yang sebelumnya membawa logistik dari kota.
Itu berhasil ditangkap dalam operasi kepolisian Satgas Tinombala itu.
Misalnya di Agustus 2020 ada dua kurir mereka itu yang berhasil tertangkap.
Mereka membawa kue, membawa singkong, membawa uang 1.500.000 dan berhasil ditangkap.
Salah satunya bahkan istrinya Ali Kalora.
Nah, ini membuktikan dukungan dari luar semakin susah masuk.
Nah, membuat mereka frustasi dan melakukan serangan.
Secara acak kepada warga-warga yang ada di lereng-lereng gunung.
Karena Gunung Taman Nasional Lore Lindu itu sampai ke arah Taman JK itu luas sekali.
Lebih dari 8.200 km persegi.
Dan mereka bisa memilih spot anytime dan di mana saja.
Nah, karena itu memang ini sasarannya bukan terkait agama tertentu.
Tetapi memang menyasar kepada warga yang tinggal di
Kaki-kaki gunung.
Ingat pada April 2020 itu petani di Poso pesisir mereka berhasil tangkap.
Dan kemudian dieksekusi secara brutal juga oleh mereka.
Namanya Daeng Tapo, itu agamanya Islam.
Jadi memang mereka ini nggak peduli agamanya apa.
Asalkan mereka ini menghalangi, warga ini menghalangi tujuan mereka.
Misalnya melawan, tidak mau memberikan bahan makanan, ya mereka serang.
Dan kemudian bahkan mereka merekamnya.
Dalam bentuk video yang sangat sadis.
Oke, tidak ada Anda melihat motif teologis misalnya di sini.
Karena motif berbau agama dan lain sebagainya terhadap penyerangan yang terjadi di sana.
Ya tidak, mereka mencari sasaran itu memang ke warga-warga yang ada di situ.
Apa pun agamanya. Karena bagi mereka di luar kelompoknya itu boleh diserang.
Di luar kelompok MIT itu halal darahnya lah.
Sehingga mereka nggak peduli agamanya apa, mereka akan serang.
Dan jangan lupa mereka ini sudah ada di hutan sejak 2010, Reinhardt.
Artinya ada 10 tahun mereka hidup di tengah hutan.
Mereka ibaratnya sudah menjadi Tarsan gunung yang menyatu dengan hutan.
Ini yang kemudian membuat teman-teman dari Satgas Tinombala ini terpontal-pontal untuk mengejar.
Karena memang Satgas ini kan mereka rotasi setiap 6 bulan ganti.
Ada pasukan dari Malang, pasukan dari Semarang, ini rotasi terus.
Sementara mereka yang dikejar ini 10 tahun tetap di situ.
Ini saya kira ada perlu perubahan strategi untuk mengejar mereka.
Oke, perubahan strategi untuk mengejar mereka.
Artinya tadi Pak Wan juga menyampaikan sebetulnya Medan ini memang begitu sulit ya.
Itu juga yang Anda lihat yang ada di sana?
Betul, jadi saya kira perlu diusulkan kepada Satgas Tinombala untuk memasukkan pasukan khusus.
Small Elite Unit sekitar 7 sampai 8 orang dengan kualifikasi komando dan ahli perang gerilya hutan.
Untuk bisa mengejar mereka sampai dapat.
Jadi pasukan ini dikirimkan ke dalam hutan dan nggak boleh pulang.
Sampai dapat. Kalau patroli kan mereka ada jamnya.
Misalnya jam 8 pagi sampai jam 4 sore, nggak dapat pulang ke pos gitu, istirahat.
Tapi yang ini, yang small unit ini, Panglima TNI bisa kemudian berkoordinasi dengan Bapak Kapolri.
Untuk mengirimkan ini sebagai perbankan.

Dan masuk ke dalam hutan, mengejar MIT sampai dapat.
Nah, ini yang saya kira belum dicoba oleh teman-teman Satgas Tinombala.
Sehingga tantangan atau problem soal wilayah tadi itu ya, medan tadi itu mungkin bisa menjadi lebih mudah atau bagaimana, Pak Ridwan?
Ini kualifikasi mereka ini kan kualifikasi sebenarnya survival combatant.
Jadi mereka ini bertahan karena mereka bisa menyesuaikan diri dengan hutan.
Maka yang bisa mengejar mereka adalah survival rider.
Orang-orang yang memang dilatih untuk itu.
Dan TNI punya.
Koopsus ada, Kopassus ada, Marinir ada, Denjaka ada.
Mereka adalah orang-orang yang selama ini dilatih untuk itu.
Hidup dalam situasi paling ekstrim sekalipun.
Nah, saya kira ini perlu dicoba.
Tim ini kemudian disiapkan, rahasia tentunya.
Tidak perlu diumumkan namanya, tidak perlu diumumkan ke media.
Kemudian mereka secara aktif mengejar 24 jam.
MIT itu sampai dapat.
Nah, kalau nanti problemnya adalah kan ada kritik nih dari teman-teman LSM.
Ini kan penegakan hukum pidana.
Bisa saja kemudian nanti di ultimatum.
Ketika berhadapan disampaikan ultimatum MIT, Anda menyerah atau kami melakukan kontak tembak.
Prosedurnya tidak menyalahi hukum.
Pak Wawan, small team unit tadi.
Bagaimana dari pandangan Anda terkait dengan itu?
Kan sebetulnya BIN, BNPT dan pihak-pihak terkait semua sudah rapat bersama dengan Pak Mahfud ya, Pak Menko.
Pak Wawan, apa arahan, apa langkah yang kemudian akan diambil untuk bisa menumpas kelompok ini?
Kita bahas tapi usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya akan langsung ke Pak Wawan.
Pak Wawan, tadi yang disampaikan oleh Pak Ridwan.
Yang mungkin bisa dielaborasi.
Termasuk juga kemudian arahan dari pemerintah, dari Menko Polhukam.
Apa terhadap pihak pihak terkait, Pak Wawan?
Ya, tentu kita melakukan langkah-langkah pengejaran dan juga pengamanan kepada penduduk yang ada.
Kemudian juga di pengungsian juga kita lakukan upaya upaya.
Ya, tadi Pak Didik tidak bilang ada terapi healing maupun juga bantuan-bantuan.
Nah, seperti itu juga terus dilakukan.
Yang jelas pengejaran tidak kendor karena kita terus lakukan pelacakan day to.
Kemudian dari satu tempat dan lokasi yang sudah dilakukan penyebaran.
Yang jelas ini karena sudah melampaui batas apa yang mereka lakukan.
Maka ini kita ingin menuntaskannya dan tidak ada satu reserve lagi.
Ini.
Mengingat keselamatan rakyat ini menjadi satu tujuan kita.
Di mana kita wajib melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Pengejaran dari semua elemen yang ada tetap dilakukan.
Di mana Polda Sulteng ini tetap menjadi ujung tombak ditambah dengan perkuatan-perkuatan dari Jakarta maupun dari TNI.
Dan semuanya kita bekerja sama dan.
Tentu juga penggunaan alat alat dan peralatan peralatan strategis yang tentu tidak bisa disebutkan di sini.
Dan ini semua juga kita upaya secara maksimal supaya titik pinpointnya bisa terjejak.
Dan memang mereka berlindung di balik dedaunan maupun rimbunnya hutan ini sedikit banyak mengganggu ya untuk bisa melakukannya.
Hanya memang kita tidak lantas diam dan berfrustasi.
Tidak. Tapi pengejaran tetap dilakukan dari sebelah titik.
Jejak jejaknya juga tampak dari posisi posisi pengejaran semula, kemudian dari tapak larinya.
Dan diharapkan ini tidak makan waktu lama, paling tidak kita bisa mempersempit ruang gerak dan menemukan di mana mereka.
Karena mereka juga berpencar, tidak di dalam satu kelompok.
Dan mereka juga sempat membelah di bagian utara dan selatan.
Dari bagi dua.
Kemudian begitu ada pengejaran seperti ini, mereka berpencar lagi.
Itulah sebabnya maka ini strategi kontra ya, gerilya hutan ini. Istilahnya adalah tempur rimba.
Ini tetap kita upayakan secara maksimal sehingga bisa ketemu titik poinnya.
Dan kita tentu.
Juga berpacu dengan waktu.
Bisa menemukannya. Demikian.
Pak, tadi kalau analisis dari Pak Ridwan ya, ini mereka terdesak begitu.
Artinya kalau terdesak mereka kemudian keluar mencari apa kebutuhan.
Dalam situasi ini memang kondisi dari MIT Ali Kalora ini yang diketahui BIN atau dari pantauan.
Memang sudah tidak begitu kuat lagi atau sudah terdesak sekali atau bagaimana, Pak?
Ya, memang mereka juga berperang dengan dinginnya suhu ya, udara yang sangat dingin.
Cuman dia karena sudah terbiasa sehingga dengan upaya-upaya yang dilakukannya sudah mulai menyesuaikan diri.
Tapi kan ketahanan untuk tidak makan kan itu perlu upaya ekstra.
Makanya dia sering turun ke bawah dengan membelah bagi dua kelompok tadi.
Untuk cari makan.
Dan ini juga dia minta makan nggak dikasih.
Kemudian dia merebut itu 40 kg beras itu ya.
Ini sebenarnya yang diminta ini pihak kondisi ekonominya juga kurang bagus.
Makanya ini nggak dikasih kan karena sama-sama butuhnya.
Oleh karenanya memang sudah diupayakan untuk memotong rantai pasok logistik yang ada.
Baik dari sisi-sisi keuangan maupun juga.
Logistik yang dikirimkan.
Hanya dia sesekali turun ke bawah.
Kalau waktu dia masih pegang uang dulu.
Dia suka ke kebun orang.
Kemudian naruh uang.
Di situ setelah dia makan, setelah sesuatu dia naruh uang.
Pemilik kebun datang.
Juga melihat, wah, ada bicara uang seperti ini.
Jadi seperti barter yang dilakukannya ya seperti itu.
Tapi dalam kondisi tertentu kan tidak semuanya berbuah.
Sehingga dia tetap mau nggak mau turun.
dulu memang ada
Dulu memang ada masyarakat yang bersimpati.
Tapi lama-lama masyarakat juga tidak empati.
Ada juga yang mereka tidak berani lapor.
Karena takut keselamatannya.
Sehingga dia memilih diam.
Memilih diam untuk tidak menyampaikan sesuatu ke aparat keamanan.
Dan di dalam kediamannya inilah justru dimanfaatkan oleh mereka untuk.
Makin melakukan langkah-langkah.
Kontraproduktif dan melakukan rekrutmen-rekrutmen baru.
Inilah sebabnya maka tetap kita sanggong dari sisi keluarga yang.
Dan beberapa memang sudah dilakukan pengamanan.
Dan memang kita perlu juga masyarakat untuk melaporkan.
Sesuatu yang dia lihat gitu ya.
Kemudian dicocokkan kan kemarin dicocokkan itu.
Dari enam orang ternyata cocok.
Maka ini kelompok ini memang terus.
Melakukan upaya-upaya gerilya.
Dan pada waktu itu memang dia berafiliasi pada ISIS.
Dan sempat juga minta bantuan keuangan ke istri.
Hanya memang persoalannya ISIS sendiri kan sudah porak-poranda.
Dan sekarang lari ke Afrika Utara.
Mereka mencoba juga melakukan.
Pendekatan dengan kelompoknya.
Yang ada di Marawi.
Cuman Marawi sudah dihancurkan oleh.
Aparat keamanan dari Filipina.
Dan dari Moro sendiri juga.
Dari jauhnya teritorial maupun.
Upaya-upaya perbantuan dari sisi lokasi kan memang agak berat.
Tapi dia dulu ada rantai pasok dari sisi senjata.
Dari ex Filipina memang ada juga yang.
Maka sekarang kita coba untuk memblok ini.
Walaupun dia punya senjata.
Tapi kalau tidak ada pelurunya kan.
Tidak bisa digunakan juga.
Kita tetap melakukan pemblokiran.
Dari sisi rantai pasok dari amunisinya.
Apa kesaksian masyarakat, Pak Didi, yang ada di sana?
Diganggu begitu ya.
Dalam tanda kutip.
Sampai akhirnya terpaksa harus membantu dan sebagainya.
Apa yang terjadi sebetulnya, Pak?
Masyarakat di sekitar gunung sana.
Sebenarnya mereka juga kadang-kadang ketemu.
Mereka minta makan dan sebagainya.
Mereka tidak diganggu.
Kemungkinan itu ada permasalahan tertentu.
seperti yang disampaikan pak wawan
Sampai dengan meninggal dunia.
Kemudian juga berdasarkan informasi dari.
DPO yang telah menyerahkan diri.
Itu di sana itu sebenarnya terjadi perpecahan.
Beberapa bulan yang lalu.
Dan menyerahkan diri.
Itu menyampaikan bahwa.
Apa yang dilihat di sana itu.
Sebenarnya tidak sesuai dengan.
Atau apa yang diajarkan.
Yang didoktrinkan itu.
Jadi di sana itu tidak sesuai dengan ajaran agama apa pun.
Minggu yang lalu.
Itu sempat ada yang.
Melarikan diri sampai ke Kota Palu.
Kemudian dilakukan pengejaran.
Tertangkap di daerah Parigi Moutong.
Nah, ini tentu.
Sebagai bukti bahwa mereka itu sangat terdesak.
Sehingga mereka tertangkap.
Itu yang lalu itu.
Demikian, Mas Rian.
Oke, jadi memang.
Ada upaya dari warga ya.
Mempertahankan logistik mereka juga.
Sehingga terjadi konflik.
Berujung pada kekerasan atau apa?
Aksi yang keji ini.
Yang juga disinggung juga oleh.
Pak Wawan tadi.
Dari mana kemudian kekuatan
Yang didapat oleh sisa.
Di kelompok MIT ini.
Kalau di Filipina tadi.
ISIS juga demikian.
Dari mana kemudian dukungan datang?
Ya, dulu di
Itu mereka masih dibantu oleh jaringannya.
Dulu belum JAD.
Saat itu bahkan mereka.
Dari beberapa daerah.
Masuk ke sana.
Jadi modelnya sama.
Rotasi juga mereka.
Ada satu tahun.
Satu tahun keluar begitu.
Setelah operasi Tinombala.
Efektif dan masif.
Setelah kepemimpinan Santoso.
Sangat sulit bagi mereka.
Untuk memunculkan itu.
Satu dua kurir.
Jalan-jalan tikus ya.
Jalan babi hutan.
Sangat tidak signifikan.
Kalau dalam posisi terdesak.
Sangat brutal ya.
Kalau kita di kampus.
Dan ada teori.
Kesempatan emas ya.
Titik terakhir mereka.
Dalam hitungan hari.
Masih bisa dilakukan.
Sebelum tahun berganti.
Jumpa pers khusus.
Ini apakah juga
Bahwa kelompok ini.
Tidak memiliki sumber daya.
Yang lagi kuat.
Secara ideologis ya. Coba Anda lihat misalnya
Dua anggota kelompok ini.
Di tengah kota Poso.
Oleh ratusan orang.
Nggak bisa masuk.
Yang sangat ketat.
Dan karena itulah.
Dengan pemenggalan itu.
Adalah ciri khas ISIS.
Untuk membantu mereka.
Itu harapan mereka.
Kejadian seperti ini.
Selalu ada hikmah.
Selalu ada kesempatan.
Sedang di lapangan.
Bisa memanfaatkan itu.
Untuk mengejar mereka.
Upaya untuk menenangkan.
Terutama yang ada.
Di sekitar lokasi ya.
Menjadi lebih sulit.
Untuk meyakinkan mereka.
Bahwa di sana.
Tapi di sisi yang lain.
Segmen terakhir.
Dialog usai jeda berikut ya.
kita jeda terlebih dahulu
kami akan segera kembali
Kita masuk ke segmen.
Sebagai ujung tombak.
Pak Wawan katakan.
Atau saat ini.
Mungkin bisa digambarkan.
Memburu pelaku teroris.
Kuat di sana, Pak?
Ini ada sekitar
Dibantu TNI.
Jadi semuanya ini.
Parigi Moutong.
Saya sampaikan juga.
Yang sekarang mengungsi.
Setelah dilakukan trauma healing.
Tidak terlalu trauma.
Di salah satu tempat.
Sekarang mengungsinya itu.
Di rumah-rumah warga.
Di rumah-rumah keluarganya.
Yang di TKP.
Lewanu itu.
Di situ masih dijaga oleh.
Jadi semuanya masih di situ.
Oke, baik Pak Didi.
Terakhir nanti ke Pak Wawan.
Artinya dibalik serangan ini.
Yang ingin disampaikan?
Oleh kelompok MIT.
Denyut mereka masih ada?
Ya, pesan itu.
Kepada jaringan mereka.
Pasti sudah dimonitor.
Dan satgas di kota.
Ataupun serangan balasan.
Di Sulawesi Tengah.
Di seluruh Indonesia.
Kan sudah punya draft.
Dengan perpres itu.
Bisa lebih kuat.
Bisa lebih dari.
Jadi pesan ini.
Sinyal yang diberikan.
Menjelang awal tahun dua ribu.
Dan tahun baru.
Ada simpatisan mereka.
Di luar kota.
Melakukan serangan balasan.
Juga harus dipertimbangkan.
Tadi juga Pak Ridwan juga mengatakan demikian, waspada apalagi.
Kewaspadaan ini, Pak.
Bentuknya seperti apa?
Oleh semua pihak.
Kita sudah punya.
Dalam hal ini.
Bahkan dari sekedar.
Itu dalam konteks ini.
Dalam jangka waktu.
Teman-teman Densus 88 juga sudah operasi maksimal.
Di beberapa kota.
Terakhir dari Anda.
Yang diminta oleh Presiden.
Widodo, Pak Wawan.
Kita sudah punya.
Ya, tokoh agama, tokoh masyarakat, juga ormas OKP dan seluruh elemen di mana mereka juga perlu ada satu sinergitas antara satu sama lain saling memberikan respon.
Andai kata ada persoalan-persoalan yang mencurigakan, ya maka segera ini ditindaklanjuti untuk selanjutnya jangan sampai kita terjadi pendadakan maupun penghadangan.
Sesuatu tentu mereka tidak pasti ada suatu gejala-gejala dari awal.
Gejala-gejala inilah maka kita juga ajak masyarakat supaya mereka juga mewaspadai sehingga lingkup terkecil di keluarganya.
Kalau ada sesuatu yang aneh, maka segeralah melakukan langkah-langkah untuk menyampaikan ini kepada aparat terdekat.
Minimal Babinsa, Babin Kamtibmas, termasuk RT RW. Nah ini belajar dari apa yang sudah ada, maka kita ingin kewaspadaan nasional itu berlaku bagi kita secara keseluruhan supaya semua pihak ikut bergotong royong membangun satu sistem security yang baik, karena aparat keamanan kan jumlahnya juga harus terpecah menjadi e-police Hankam, tidak hanya masalah.
Teror saja, tapi juga menyangkut yang saya sebut tadi sedemikian luasnya. Tanpa bantuan dan kerjasama masyarakat, maka kita tidak akan maksimal. Maka ini perlu perlawanan rakyat semesta untuk menangani berbagai kasus, dan kita harapkan dengan bantuan dari seluruh elemen ini, maka kasus-kasus di kelak kemudian hari bisa kita lakukan pencegahan-pencegahan dan deteksi dini serta cegah dini dan lakukan lapor cepat. Gitu. Oke, baik, terima kasih Pak Wawan, Pak Ridwan Habib, Kombes Pol Didik Supranoto. Kami dukung upaya semua pihak untuk bisa memburu dan juga menumpaskan teror.
Teror di Sigi, Sulawesi Tengah. Kita nantikan bersama bagaimana upaya-upaya yang dilakukan oleh pihak.